Majelis Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Mallarangeng mengungkapkan isi pembicaraan dalam rapat anggota Majelis Tinggi Partai.
Yang dipimpin oleh Susilo Bambang Yudhoyono selama 5 jam pada Rabu malam sebelum deklarasi pencalonan Anies Baswedan.
Salah satu topik pembicaraan dalam rapat itu adalah penyampaian aspirasi oleh anggota Majelis Tinggi Partai.
Tentang nama Ketua Umumnya Agus Harimurti Yudhoyono yang dinilai pantas dan memenuhi sejumlah kriteria.
Untuk mendampingi Anies Baswedan sebagai calon wakil presiden.
Namun Andi menyebut pembicaraan itu hanya sebatas penyampaian aspirasi, sehingga keputusan sepenuhnya akan diserahkan kepada Anies Baswedan.
Kalau kami Partai Demokrat, ya yang kami sampaikan adalah kalau mau menang, Anies AHY.
Itu termasuk dalam aspirasi dari Ketua Majelis Tinggi Partai ya Pak? Iya. Soal itu.
Itu aspirasi dari anggota majelis tinggi, anggota.
Aspirasi berarti ya. Aspirasi. Bahwa.
Tapi diserahkan kembali, semuanya diserahkan kepada Pak Anies. Pak Anies.